Akhirnya, aku menemukanmu, Putri Surotani.
Aku akan membunuh.
Tidak akan ada yang mendengarmu.
Dan akan.
Akhirnya aku menemukanmu, Larasati.
Keinginan Bestari akan terkabul.
Larasati tidak akan pernah kembali lagi ke rumahnya.
Ada burung terluka.
Kasihan sekali dia.
suara apa itu
Apa itu?
Kenapa bisa pergi?
Bibi. Tai Uya.

Kita cari saja sampai.

Pasti dia tidak jauh dari tempat sini.
Tahu ya, ternyata kalian ada di sini.
Mana bidadariku?
Cepat katakan, di mana dia?
Kami juga sedang mencari bibi cantik itu, Paman.
Kalian berdua jangan main-main denganku. Hah?
Kami tidak main-main, Paman.
Paman lihat sendiri saja.
Dia tidak bersama kami.
Jangan-jangan Paman Badrika yang menyembunyikannya.
Kalian berdua masih saja cepat berbohong.
Lagi-lagi aku tertipu.
Aku menemukanmu, Putri Surotani.
Aku akan membunuhmu.
Tidak akan ada yang mendengarmu.
Dan akan membantumu.
Tidak, tolong jangan sakiti saya.
Aku akan membunuhmu.
Sekarang aku ada di mana?
Aku harus ke arah mana ini? Aku tidak tahu.
Akhirnya aku menemukan bidadariku.
Dasar kau makhluk jelek. Pergi sana. Jangan ganggu aku.
Tenang bidadariku, tenang.
Aku ini bukan siluman jahat.
Aku hanya mengagumimu dan ingin menjadi kekasihmu.

Aneh. Pergi sana.
aku tidak sudi menjadi kekasihmu

kamu itu makhluk aneh
Sayang, bidadariku, jangan pergi.
Mau pergi ke mana kau?
Kenapa kamu selalu memburuku?
Aku tidak ada urusan dengan kamu.
Tolong jangan ganggu aku.
Adalah musuh bebuyutanku.
Dan aku sudah bersumpah.
Dan seluruh garis keturunannya.
Diawali dengan kematianmu.
Berhenti, raksasa jelek. Ha!
Hei monyet busuk.
Jangan ikut campur kau.

Saja siluman kera itu menolongku. Dia ingin.
Menyelamatkanku. Kalau begitu kita harus membantu Paman Badrika.
Jangan, Bumi, jangan.
Bisa-bisa Om Badrika yang malah menangkap kita.
Sudah, biarkan saja.
Paman Bartika berkelahi dengan Durkala itu.
Tapi kasihan Paman Badrika.
Sudah, biarkan saja.
Paman Badrika pasti bisa menghadapi Durkala itu.
Sudah, lebih baik kita kabur saja.